Puluhan orang ini bermain sepatu roda namun bukan di roller track.
Melainkan di sebuah pameran yang digelar di M Bloc Space, Jakarta Selatan.
Area sepatu roda ini menjadi salah satu instalasi dalam pameran Stranger Things Experience.
Yang menjadi bagian promosi penayangan Stranger Things 4 pada Jumat 27 Mei.
Instalasi yang digelar pada pameran ini diambil dari berbagai scene ikonik dalam serial tersebut.
Sedang berada di ruang tamu The Byers di Hawkins dan seperti yang dapat Anda lihat, instalasi ini sangat persis dengan yang ada di Stranger Things Season 1, tepatnya ketika ibu dari Will Byers mencoba untuk berkomunikasi dengan anaknya yang terjebak di Upside Down. Dan selain instalasi ini, ada juga beberapa instalasi khas Stranger Things lainnya yang dapat dinikmati secara terbatas di event ini. Dan kira-kira saya bisa ketemu geng Hawkins gak ya di sini? Ada juga gerbang dunia.
Yang dalam serial merupakan pintu yang menyambungkan dunia manusia dengan dunia supernatural.
Pengunjung juga diajak merasakan gemerlapnya mirror room.
Yang sempat muncul pada musim ketiga serial ini.
Terakhir kita dapat bermain.
Dingdong di Palace Arcade.
Tentunya pameran ini bagaikan surga bagi para penggemarnya.
Kalau aku paling suka Ding Dong, karena Ding Dong itu waktu di filmnya itu kayak.
Mereka tuh kan kalau ngumpul pasti di arcade dingdong itu kan.
Dan kalau di instalasi hari ini tuh kalau kita bisa dapat high score di Dingdong.
Kita bakal dapat merchandise yang bagus banget.
Jadi kayak ya yaudahlah, padahal tadi lihat bungkusannya.
Itu kayaknya menarik banget, dapat kaos, dapat pin, dan merchandise-merchandise lainnya.
Karena emang suka roller skating. Karena salah satu.
Favorit juga kan? Iya juga sih, apa seru juga soalnya ngeliat apa pada main roller skating gitu.
Tidak hanya pameran di sepanjang kolong stasiun MRT ASEAN.
Juga terpajang instalasi banner dari para pemain Stranger Things.
Pameran dan instalasi ini untuk menyemarakan penayangan Stranger Things musim
Volume 1 di salah satu layanan streaming video. Reza Ramadan, Endra.